Yang sedang hangat-hangatnya adalah Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang terlibat saling sindir.
Pasca kunjungan Anies ke Kolombia dan Amerika Serikat beberapa waktu lalu,
Mendagri mempertanyakan kepentingan Anies pergi ke luar negeri di saat kursi wakil gubernur DKI masih belum terisi.
Anies pun menantang Mendagri untuk membuka daftar atau list pejabat yang pergi ke luar negeri beserta dengan agenda kunjungannya.
Saling sindir. Inilah yang tengah terjadi antara Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dalam pernyataannya kepada awak media Senin lalu,
Tjahjo menyinggung kunjungan kerja ke luar negeri Gubernur Anies di saat kursi wakil gubernur belum terisi sejak ditinggalkan Sandiaga Uno pada Agustus.
Bukan tanpa sebab, selama 2 tahun menjabat sebagai orang nomor satu di ibu kota, Anies diketahui sudah melakukan kunjungan ke tujuh negara.
Terakhir Anies mengunjungi Kolombia dan Amerika Serikat selama 10 hari.
Dalam agenda di dua negara tersebut, Anies hadir sebagai pembicara di forum internasional.
Seperti dilansir cnnindonesia.com pada Mei 2019, Anies berkunjung ke Singapura dan Tokyo.
Ia juga pernah melakukan kunjungan ke Maroko, Turki, dan Argentina pada 2000.
Menurut Anies, kunjungannya ke luar negeri masih dalam tahap wajar.
Pasalnya, kunjungan tersebut masih terkait sebagai kapasitasnya sebagai kepala daerah.
Sebaliknya, pembatasan seorang kepala daerah ke luar negeri hanya akan menjadi pembatas bagi Jakarta dan Indonesia untuk berkembang di mata dunia internasional.
Kini Anies menantang Mendagri membuka daftar pejabat yang pergi ke luar negeri.
Beserta agenda kunjungannya.
Pada 1 Juli 2019, Kementerian Dalam Negeri juga telah mengeluarkan surat edaran terkait izin dinas ke luar negeri untuk gubernur, wakil gubernur yang ditujukan kepada bupati, wali kota seluruh Indonesia.
Izin, dispensasi, konsesi yang diajukan pemohon wajib diberikan persetujuan atau penolakan oleh badan atau pejabat pemerintahan maksimal 10 hari kerja.
Setelah sejak diterimanya permohonan.
Kepala daerah yang melakukan kunjungan ke luar negeri juga wajib menyampaikan pemberitahuan kepada pihak Kementerian Luar Negeri dan Sekretariat Negara.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Kita akan lihat seperti apa komentar dari warganet di lini masa menanggapi sekaligus melihat saling sindir atau saling nyinyir dari dua pejabat ini.
Saya akan buka beberapa komentar.
Yang berhasil tim social media kami kurasi.
Sudah ada yang pertama saya buka dari ini dia dari akun @hairul_ikhwan.
Katanya udah deh ya, jangan main sindir-sindiran lah.
Buka datanya aja, buka faktanya.
Lalu berikutnya dari warganet yang kedua.
Dari akun siapa?
Ini dia Tati Elmir.
Katanya, halo Pak Cahyo, kalau salah kenapa nggak dikirimin surat peringatan aja sesuai dengan aturan nih katanya dia.
Nyinyiran pejabat lewat media.
Hanya provokasi pertikaian.
Sumber keributan tanpa ujung.
Loh, katanya rekonsiliasi.
Lalu berikutnya dari akun Facebook ya.
Dari akun Facebook Peter Han, belum ada yang mengundang nih Pak Mendagri untuk presentasi.
Negarawan itu memuji bawahannya, bukan malah sebaliknya, bukan malah menyindir maksudnya dia.
Lalu dari akun Facebook masih dari Shanti Nasim.
Katanya seorang menteri, ini seorang menteri harusnya berkomentar.
Ya nggak seperti itu ya.
Harusnya bisa menjaga wibawa katanya seorang menteri.
Kita ke informasi lain.
Saya ajak Anda kita akan kembali ke topik utama kita sebelumnya.
Di mana ada dua pejabat yang belakangan atau beberapa waktu belakangan tengah terlibat saling sindir.
Adalah Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang terlibat saling sindir.
Pasca kunjungan Anies ke Kolombia dan Amerika Serikat beberapa waktu lalu,
Mendagri pun mempertanyakan kepentingan Anies pergi ke luar negeri di saat kursi Wakil Gubernur DKI masih belum terisi alias masih kosong.
Anies pun kemudian menantang Mendagri untuk membuka list atau daftar pejabat yang pergi ke luar negeri beserta dengan agenda kunjungannya.
Lalu seberapa besar sebenarnya manfaat dari kunjungan kerja pejabat ini ke luar negeri? Kita akan bahas bersama Direktur Eksekutif Komite Pemantauan Pelaksanaan Otonomi Daerah atau KPP.
VOD ada.
Pak Robert Endi Jaweng. Pak Robert, selamat malam.
Halo, selamat malam Tiffany.
Terima kasih sudah di CNN Indonesia Connected. Kita mempertanyakan dan juga menyinggung, mempersoalkan bagaimana sebenarnya urgensi atau seberapa besar sih sebenarnya urgensi kunjungan seorang kepala daerah ini ke luar negeri.
Kemudian menyambung dengan pertanyaan berikutnya, seberapa besar
Manfaat artinya ketika seorang kepala daerah melakukan kunjungan kerja ke luar negeri.
Dampaknya seberapa besar terhadap daerah atau apa ya, daerah lah yang dipimpinnya?
Dan kemudian diimplementasikan kepada kebijakan di daerah tersebut.
Oke, sebelum dua pertanyaan itu saya mau jawab dulu pertanyaan.
Yang saya ajukan sendiri sesungguhnya Tiffany ya terkait dengan gini.
Cara berkomunikasi para pejabat kita ya.
Kemarin minggu lalu antara Menteri Hukum dengan Wali Kota Tangerang.
Sekarang Mendagri dengan gubernur Jakarta.
Rasa rasanya kok kurang elok ya, tidak sesuai dengan etika kepatutan dalam pemerintahan.
Ini kan pusat dan daerah. Pusat itu pembina umum penyelenggaraan pemerintahan daerah.
Apakah memang harus diumbar ke publik untuk kemudian jadi bahan pembicaraan.
Dan bahkan saling apa namanya, saling sindir atau apa pun.
Tapi intinya ini kurang elok untuk sesuatu.
Yang mestinya bisa diselesaikan di dalam.
Kalau memang itu apa namanya komunikasi antar level pemerintahan.
Tapi kalau levelnya antar politisi kita nggak tahu lagi Mbak Tiffany ya.
Ini kan yang perlu kita lihat.
Ini permainan politik ataukah komunikasi pemerintahan sih?
Itu satu ya.
Kemudian kedua, kembali ke pertanyaan Anda soal apa namanya urgensi maupun juga manfaat gitu.
Yang jelas begini.
Kalau dari sisi urgensinya memang tergantung cara lihatnya.
Kalau urgensi dalam artian bahwa.
Ini sekarang era global.
Kita membutuhkan juga kepala daerah, pemimpin daerah.
Gubernur, wakil gubernur, dan berbagai pejabat yang lain.
Termasuk DPRD untuk mengetahui dinamika global.
Untuk terlibat dalam pergaulan di level global.
Satu dua kali saya kira nggak masalah.
Dan memang kita perlu ke sana.
Karena memang ini kan sekarang konteksnya konteks apa namanya.
Dinamikanya itu sudah di level global.
Apakah kerjasama maupun persaingan di tingkat global.
Tetapi kalau apa?
spesifiknya mau lihat kasus per kasus.
Kita akan lihat dulu sebenarnya apa sih yang dibicarakan di sana.
Apa yang menjadi poin yang sangat penting.
Sehingga kemudian harus yang hadir adalah kepala daerahnya.
Tidak bisa diwakilkan ke katakanlah wakil kepala daerah.
Kalau yang masih ada wakil kepala daerah.
Jakarta tentu tidak.
Atau ke apa namanya jajaran birokrasinya.
Gitu ya. Ini yang kita perlu tahu.
Kalau Anies mengatakan bahwa.
Saya ke sana bukan untuk studi banding.
Tapi justru untuk menyampaikan sesuatu tentang Jakarta.
Apakah presentasi atau promosi.
Buat saya justru ini jadi isunya.
Dalam berbagai pengalaman.
Orang itu jarang sekali.
Menyampaikan informasi tentang daerahnya.
Itu lewat presentasi atau promosi.
Ini sebagai langkah awal.
Biasanya yang dilakukan pertama adalah membenah dulu.
Buktikan dulu kinerja.
Orang akan tahu dengan sendirinya.
Kemudian promosi itu menjadi lebih bermakna.
Kalau kotanya belum bagus.
Mau promosi seperti apa pun.
Namanya itu jualan pepesan kosong.
Gitu loh. Ini yang perlu di karena ini pengalaman dari beberapa daerah juga.
Promosi tapi lupa membenahi internal.
Di daerah yang bersangkutan.
Begitu orang nengok ternyata.
Besar di omongan, kecil.
Atau nyaris nggak ada di bukti kinerja itu satu.
Kemudian kedua adalah.
Manfaat untuk daerah ini yang mau kita lihat.
Justru Mbak Tiffany. Jadi secara administrasi.
Boleh Kemendagri.
Mengurus proses perizinannya.
Kemudian sepulang dari siapa kunjungan itu.
Harus memberikan laporan ke Kemendagri.
Tapi buat publik kan itu semua adalah internal pemerintahan.
Bagi kita adalah.
Ada nggak manfaat nyata?
Yang memang terasa.
Dalam perbaikan layanan publik.
Peningkatan kinerja ekonomi.
Penyelenggaraan pemerintahan dan sebagainya.
Dari hasil kunjungan-kunjungan yang sudah.
Setahun terakhir misalnya sudah cukup banyak.
Itu yang mau kita lihat.
Itulah manfaat bagi publik.
Dan ini sebenarnya yang harusnya.
Terbuka gitu ya.
Dari sejak kunjungan itu secara transparan.
Disampaikan, ini loh yang saya pelajari di sana.
Ini yang mau saya terapkan.
Ini yang kira-kira saya janjikan.
Dalam beberapa waktu ke depan.
Akan saya terapkan di apakah Jakarta atau daerah lain.
Untuk kemudian membuat publik itu.
Menjadi lebih bagus kotanya.
Dan maju perekonomiannya.
Misalnya seperti itu. Itu yang mau kita lihat.
Sebelum kita ke masalah.
Keterbukaan, transparansi gitu.
Ini ngomongin soal daerah.
Skupnya artinya dalam pembahasan kali ini.
Pak Robert, kita ngomongin soal DKI Jakarta.
Ibu kota negara.
Anda melihat ini bukan kali pertama.
Gubernur Anies melakukan.
Kunker atau kunjungan kerja ke luar negeri.
Kurang lebih data dari cnnindonesia.com.
Kurang lebih 2 tahun sudah ada 7 kali.
Kunjungan kerja ke luar negeri.
Ini kemarin ada Kolombia, Amerika.
Ada sebelumnya Tokyo.
Kalau nggak salah saya Singapura dan sebagainya lah.
Nah, Anda melihat dari
Sekian banyak negara.
Dengan agenda kunjungannya gitu.
Hasilnya Anda melihat.
Memang cukup efektif.
Ada manfaatnya tidak? Artinya.
Diterapkan ke ibu kota ini?
Rata rata kunjungan Anies.
Kecuali yang kemarin ke Jepang.
Itu dalam rangka mendukung.
G20, jadi ada Urban 20 juga gitu kan.
Jadi itu mungkin bagian dari yang.
Tidak bisa tidak harus dijalankan.
Tetapi di luar kunjungan itu.
Rata-rata yang terkait dengan apa namanya.
Belajar tentang isu isu perkotaan.
Yang spesifik dan sebagainya.
Yang buat saya kalau melihat.
Hampir 2 tahun kepemimpinannya.
Itu kok ya belum terlalu.
Apa sih sebenarnya kontribusi dari berbagai.
Untuk kemudian warga benar-benar bisa merasakan.
Nah, mungkin memang kita butuh.
Suatu jeda waktu yang cukup panjang.
Katakanlah 3 atau 4 tahun.
Tapi harus diomongkan, harus disampaikan bahwa.
Ini nggak bisa Bapak Ibu sekalian.
Langsung dirasakan manfaatnya dalam.
1-2 bulan ke depan.
Mungkin setahun atau 2 tahun.
Nah, ini kan yang kita.
Kita nggak pernah tahu.
Karena tidak transparan tadi informasi.
Dari apa yang dia peroleh di sana.
Tapi masa sih dalam apa?
7 kali kunjungan selama 2 tahun ini.
Nggak satupun yang bisa kemudian ditunjukkan ke publik.
Yang bisa kita peroleh kecuali.
Di media sosial kita lihat.
Ada penghargaan ini, penghargaan segala macam.
Which is buat saya.
Itu kan seremonial simbolik saja.
Bukti nyatanya itu yang kita mau lihat.
Dan kemudian kedua, Mbak Tiffany.
Yang penting untuk Jakarta.
Karena ini konteks soal Jakarta ya.
Jakarta ini nggak punya wakil gubernur.
Ketika gubernurnya pergi.
Maka yang kemudian didelegasikan apa namanya.
Kepada Sekda begitu kan.
Kasus kemarin tanggal 18.
Sekdanya ke Semarang.
Gubernurnya belum nyampe Jakarta.
Sesungguhnya kita pernah.
Pernah ada waktu di mana Jakarta ini.
tanggal delapan belas kemarin
Ini yang nggak boleh terjadi lagi ke depan gitu ya.
Dan sebenarnya isu yang lebih besar adalah.
Secepat mungkin untuk diisi ini.
Posisi wakil gubernur.
Kalau memang gubernur sangat urgent.
Sangat penting untuk keluar.
Ada wakil gubernur.
Beda loh, Mbak Tiffany.
Pemerintahan dan birokrasi.
Di Jakarta pemerintahan cuma dua.
Gubernur dan wakil gubernur.
Sementara di bawahnya itu birokrasi.
Sekda itu setinggi tingginya.
Dia pejabat birokrasi.
Pemerintahan kecuali tugas rutin operasional.
Karena memang dia punya birokrasi.
Yang bisa membuat keputusan strategis.
Terkait dengan perencanaan daerah.
Terkait keputusan-keputusan yang mengikat.
daerah itu untuk beberapa waktu.
Itu adalah gubernur dan.
Atau wakil gubernur dengan konsultasi ke gubernur.
Ini yang perlu dipahami juga oleh.
Para pemimpin kita bahwa.
Yang disebut pemerintahan.
Mereka yang diangkat.
Harus dipilih oleh rakyat.
Nah, nggak bisa terus menerus itu di.
Delegasikan ke pejabat birokrasi.
Itu nggak boleh terus-menerus gitu.
Yang bikin mengganjal artinya.
Yang harus diluruskan apa?
Ini soal transparansi.
Karena anggaran dananya.
Atau kepentingan urgensinya.
Dan seberapa idealnya tuh seperti apa sih?
Sebelum pada saat.
Dan sesudah melakukan.
Atau seorang kepala daerah.
Melakukan kunjungan kerja ke.
Ke luar negeri ini.
Misalnya ada dilengkapi dengan action plan.
Kalau dibuat urutan.
Ini kan sebenarnya.
Apa yang dikerjakan pemerintah.
Rencana kerja pemerintah.
Di atasnya RPJMD.
Kemudian tertuang di anggaran.
Nah, kira-kira dari berbagai perencanaan ini.
Mana sih yang masih dibutuhkan.
Untuk mendapatkan informasi atau data.
Dari daerah lain atau negara lain.
Untuk kemudian yang bersangkutan ke sana.
Ini dulu.
Dibuat transparan ini loh.
Kita punya rencana seperti ini.
Namanya sumber informasi.
Atau pengetahuan tentang ini.
Nggak bisa kita peroleh di Indonesia.
Kecuali saya yang ke sana.
untuk belajar langsung
Kemudian kedua adalah tentu.
Tahap kedua proses administrasi adalah.
Mengurus perizinan ke.
Menteri Dalam Negeri.
Yang itu harus juga transparan.
Menyampaikan itu di.
Website mereka bahkan.
Daftar semua kepala daerah.
Yang memang mengajukan perizinan.
Dan siapa yang pergi ke sana.
Dan kemudian transparan pula.
Laporan dari hasil kunjungan ke luar negeri itu.
Untuk disampaikan ke publik.
Baik sebagai informasi.
Maupun juga biar daerah lain.
Kalau butuh informasi yang sama.
Nggak perlu juga dia keluar negeri.
Tinggal lihat dari yang sudah ada. Dua.
Kemudian ketiga adalah.
Bahwa berbagai perjalanan keluar itu.
Apa pun namanya studi banding.
Presentasi, promosi, dan sebagainya.
Itu benar-benar memang pulangnya.
Itu akan terlihat hasilnya.
Itulah yang disebut dengan.
Dalam artian bahwa.
Nggak sekedar keuangannya saja yang akuntabel.
Atau laporan administrasi ke Kemendag.
Tapi akuntabilitas publik dalam artian.
Kinerjanya itu memang.
Benar benar terlihat karena sudah menggunakan anggaran.
Sudah mengambil waktu kerja untuk pergi keluar.
Kalau enggak, orang akan lihat.
Ini jalan-jalan atau studi beneran?
Ini jalan-jalan atau memang.
Mau dapat sesuatu untuk dibuktikan kinerjanya.
Di daerah ketika dia pulang.
Nah, ini kan yang buat saya transparansi.
Pembuktian kinerja, dua kata kunci.
Ini yang menjadi isu ke depan.
Ini nggak hanya berlaku untuk kepala daerah aja ya Pak Robert ya?
Artinya untuk anggota dewan ini juga perlu ya.
Semua harusnya gitu.
Siapa pun, Mbak, yang namanya pejabat publik.
Yang menggunakan anggaran publik.
APBN maupun APBD.
Yang mengambil waktu kerja hari kerja.
Itu semua harus akuntabel secara prosedural.
Dan akuntabel secara substantif.
Dalam bentuk laporan.
Ke pihak-pihak di atasnya.
Apakah Kemendagri dan sebagainya.
Maupun juga ke masyarakat.
Dan itu berlaku untuk.
Wakil kepala daerah, DPRD.
Dan bahkan pejabat ASN.
Semua harus terkena gitu.
Pak Robert, terakhir saya kembali ke tadi.
Pertanyaan dan sekaligus jawaban.
Juga sudah Anda jawab.
Yang pertama soal gaya, menyoal gaya komunikasi.
Artinya antar pejabat ini.
Kita kan nggak berbicara.
Ini bukan dalam kapasitas politik ya.
Artinya semuanya yang saling.
Lempar komentar, saling lempar sindiran.
Ini dalam kapasitas.
Pejabat, artinya menteri.
Kemudian kepala daerah gitu.
Anda melihat kenapa sih
Kenapa harus saling sindir?
Tidak secara langsung.
Kan ini ada dalam satu birokrasi yang sama.
Bukannya ada rulesnya juga.
Kan itu akan lebih gampang.
Itu dia, Mbak.
Kalau bicara hanya normatif pemerintahan.
Mestinya kan ada prosedur.
Rasa patut dalam pemerintahan.
Di mana soal komunikasi itu.
Pasti bisa mereka akan apa.
Atur secara baik di dalam.
Yang bisa dibicarakan di dalam.
Kenapa sih harus
Jadi sesumbar di luar.
Dan jadi bahan.
Bagus juga transparan.
Tapi bukan ini transparan.
Yang kita butuhkan.
Komunikasi ke dalam.
Komunikasi ke dalam.
Karena ini kejadiannya kan.
Baru minggu lalu kita mengalami ini.
Ini juga terjadi di Jakarta.
Tetapi memang khusus untuk Jakarta.
Bagi orang yang memang berpikir agak.
Agak di luar pemerintahan.
Yang sudah mulai mencium aroma politiknya.
Ini kok kayak sesuatu yang.
Bagus juga Anies menyampaikan bahwa.
Biar tidak ada curiga.
Tidak ada apa.
Rasa berburuk sangka dan sebagainya.
Dibuka aja listnya.
Buka aja semua.
Dan itu bagus juga.
Untuk kemudian kita lihat gitu.
Bahwa tidak semata.
Mengarah ke satu dua kasus.
Apalagi hanya ke Anies.
Ini untuk semua.
Jadi kalau tahu.
Siapa saja yang keluar negeri.
Berapa sering dia keluar negeri.
Dalam satu termin waktu tertentu.
2 tahun, 3 tahun.
Apa yang diperoleh dari sana?
Itu bagus untuk pembelajaran kita.
Dari masalah ini.
Dua belah pihak.
Bisa mengambil pelajaran.
Dan khusus untuk Kemendagri.
Seruan dari Anies itu sangat penting.
Saya harus objektif ya.
Untuk apa namanya Mendagri buka.
Itu bagian dari transparansi pemerintahan.
Tanpa ada kasus ini.
Sudah mulai diproses.
Sejak lama itu.
Kita tunggu mungkin.
Warga di daerah lain juga menantikan.
Transparansi, kemudian action plan ya.
Terkait dengan mungkin.
Kalau ada kepala daerahnya.
Yang melakukan kunker.
Terima kasih, Pak Robert.
Sudah bergabung dengan.